Kita ke informasi selanjutnya, perubahan rute di Stasiun Manggarai sejak tanggal 28 Mei masih membuat warga kebingungan.
Sehingga menyebabkan penumpukan terutama di jam sibuk.
Warga mengaku masih beradaptasi dengan perubahan di Stasiun Manggarai.
Saat ini saya akan mencoba rute perjalanan Commuter Line terbaru dari Stasiun Tanjung Barat menuju ke Tanah Abang.
Di mana saya harus transit di Manggarai terlebih dahulu.
Informasi yang beredar katanya kepadatan terjadi salah satunya karena memang rambu-rambu yang ada di Stasiun Manggarai itu belum jelas.
Sehingga membuat kebingungan. Kira-kira benar nggak ya?
Tapi sebenarnya saya harus menginformasikan terlebih dahulu bahwa saat ini saya melakukan perjalanan pada saat hari libur atau tanggal merah.
Jadi kepadatannya tidak sepadat hari-hari kerja biasanya.
Langsung saja kita ikuti perjalanan saya.
Kami memulai perjalanan dari Stasiun Tanjung Barat menuju ke Stasiun Tanah Abang.
Berdasarkan peraturan baru, maka kami harus transit di Stasiun Manggarai.
Perjalanan berlangsung cukup lancar, meskipun kondisi ramai tapi tak sampai saling berdesakan.
Dari Tanjung Barat, kami tiba di Manggarai dalam waktu kurang lebih 15 menit.
Saat ini saya baru saja sampai di Stasiun Manggarai di peron 11 lantai 2.
Dan tadi dari ujung sana.
Hingga sini saya mencari mana informasi atau papan pengumuman yang bisa menjelaskan saya harus ke peron mana untuk transit ke arah stasiun Tanah Abang.
Dan ternyata saya hanya menemukan satu papan petunjuk di sebelah sini di ujung yang menunjukkan kita harus ke peron 6 dan 7 untuk melanjutkan ke Tanah Abang.
Dapat dibayangkan bagaimana kebingungan masyarakat yang terjadi pada jam-jam sibuk di hari kerja, mengingat kepadatan memang semakin meningkat di Stasiun Manggarai ini.
Di lantai 1 Stasiun Manggarai, banyak petugas yang berjaga untuk mengarahkan transit penumpang KRL.
Mereka memegang papan arah dan pengeras suara untuk membantu masyarakat yang kebingungan.
Di lantai satu juga ada lebih banyak papan pengumuman yang terpasang.
Beberapa warga mengaku sudah mulai bisa menyesuaikan diri dengan perubahan yang terjadi.
Namun, mereka mengaku bingung saat awal perubahan rute dan peron karena kurangnya informasi.
Awal-awalnya sih bingung ya. Masih nanya-nanya sama petugas.
Kampung Bandan sama Angke tuh lewatin yang mana aja.
Cuma sekarang sih udah mulai terbiasa sih karena mungkin nanya-nanya terus ke petugasnya sih.
Hal lain yang patut diantisipasi adalah sempitnya jalan di peron tertentu.
Dengan peningkatan kuantitas penumpang yang signifikan di jam sibuk, dikhawatirkan penumpang akan berdesak-desakan hingga terjatuh.
Pemirsa, saat ini saya sudah berada di peron 7 untuk melanjutkan perjalanan ke stasiun Tanah Abang.
Dan ada satu hal yang saya khawatirkan di sini adalah masyarakat harus melewati jalan yang cukup sempit ini.
Dan bisa kita hitung ya di bawah, ini jaraknya hanya sekitar 1,
Hanya 5 jengkal saya saja.
Dan kalau dipikir bagaimana kepadatan yang terjadi terutama di jam sibuk dan juga di hari kerja, ini akan sangat berbahaya.
Karena jarak 5 jengkal saja ini bisa membuat mereka berdesak-desakan dan dikhawatirkan bisa jatuh ke rel.
Perubahan rute di Stasiun Manggarai terjadi pada lintas Cikarang Bekasi dan Bogor Depok Nambo, serta pola transit KRL di Manggarai.
Switch over ini merupakan dampak pengembangan double track yang merupakan proyek strategis nasional.